Rabu malam, ribuan umat Islam melaksanakan sholat tarawih berjamaah perdana.
Menyambut bulan suci Ramadan 1439 Hijriah di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Selepas pukul 6 petang, ribuan umat Islam mulai berdatangan.
Dan mengantri di depan pintu Al-Fatah Masjid Istiqlal.
Untuk menjalani pemeriksaan metal detektor sebelum memasuki masjid.
Sebanyak 7 pintu metal detektor disiapkan untuk pemeriksaan terhadap para jemaah.
Yang datang melalui pintu Al-Fatah yang terletak di seberang Gereja Katedral Jakarta Pusat.
Jemaah pria dan wanita diperiksa melalui metal detektor yang berbeda.
Diperkirakan lebih dari 10.000 jamaah memadati Masjid Istiqlal.
Untuk melaksanakan sholat tarawih pertama menyambut bulan suci Ramadan 1439 Hijriah.